Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar pemirsa?
Alhamdulillah, mudah-mudahan sehat dan senantiasa semangat.
Pemirsa, sebentar lagi kita akan menghadapi Lebaran Idul Fitri.
Ya, sudah siap mau makan ketupat?
Ya, apa yang kita cari pada saat pulang kampung?
Ketupat atau kumpul dengan bersama-sama keluarga?
Mana yang lebih utama?
Oke, ada mengatakan, wah, saya sih sudah sekian lama puasa.
Saya ingin makan ketupat, opor, dan rendang.
Oke, baik. Sekarang saya ikuti.
Anda sendirian di kamar, di rumah.
Tidak ada istri, tidak ada suami, tidak ada anak.
Opor banyak berlimpah, rendang dagingnya empuk.
Ketupatnya lezat, tapi tidak ada orang sama sekali.
Gembira apa tidak?
Ketupatnya atau kebersamaannya?
Ha, ya betul.

Banyak orang sebentar lagi akan melakukan mudik.
Rela berjam-jam bahkan berhari-hari dalam kemacetan lalu lintas.
Demi satu kata.
Namun tujuan utama mudik apa?
Ya, ingin kumpul bersama keluarga.
Yang membuat kita bahagia adalah makanannya, ketupatnya, atau kebersamaannya.
Begitu banyak orang yang stres, depresi akibat merasa kesendirian.
Begitu banyak orang yang tidak bahagia akibat merasa kesepian.
Meskipun uangnya berlimpah, jabatannya tinggi.
Tapi ketika dia merasa kesepian, faktor utama orang yang depresi adalah merasa kesendirian.
Mengapa banyak orang suka kebersamaan?
Ada yang mengatakan.
Mangan rak mangan.
Sing penting ngumpul katanya.
Makan tidak makan, yang penting kumpul.
Kumpul adalah kebersamaan.
Kata kebersamaan mendorong orang untuk bergerak.
Menggerakkan ribuan, ratusan ribu, bahkan jutaan mobil bergerak.
Menuju satu kata, kebersamaan.
Dan begitu masuk kebersamaan.
Tidakkah Anda merasa damai?
Tidakkah Anda merasa bahagia?
Ya.
Tidakkah merasa tentram?
Maka Tuhan bertanya.
Bacalah dengan nama Tuhanmu.
Yang menciptakanmu dari segumpal darah.
Tuhanmu yang Maha Pemurah.
Yang mengajar manusia dengan perantaraan kalam.
Yang mengajar manusia apa yang tidak diketahui.
Kita terjun ke dalam diri yang paling dalam.
Untuk melihat satu kata.
Terlepas dari tulang dan daging.
Ada kata kebersamaan.
Yang menjadi dorongan jiwa manusia.
Masuk ke dalam jiwa kebersamaan.
Tentram dan damai.
Maka Tuhan berkata,
Kalau mereka ingin tahu tentang aku.
Bahkan lebih dekat.
Dari nadi yang ada pada lehermu.
Sekarang mari kita lanjutkan lagi.
Tentang 99 sifat Tuhan.
Pernahkah Anda mendengar kata Al-Jami?
Al-Jami adalah sifat Allah.
Itulah yang mendorong manusia.
Bergerak menuju kebersamaan.
Itulah yang menarik manusia.
Masuk ke dalam kebersamaan.
Itulah yang membuat.
Ketika manusia masuk dalam kebersamaan.
Maka hati merasa damai dan tentram.
Baca dengan nama Tuhan.
Tidakkah engkau mampu merasakan?
Engkau rindu kepada tulang dan daging?
Engkau rindu kepada
Makanan-makanan Idul Fitri.
Ataukah rindu kepada sifat kebersamaan?
Di dalam dirimu sendiri.
Tidakkah kamu perhatikan?
Dialah Allah Al-Jami.
Yang maha menyatukan.
Ya, bukan hanya menyatukan matahari, bulan, dan bintang dalam kesatuan.
Namun menyatukan manusia di seluruh muka bumi akan senantiasa bersatu.
Membuat orang suka bersatu dalam grup-grup.
Apakah grup WhatsApp, Facebook, Instagram.
Suka menjadi satu.
Kenapa Anda suka?
Karena sebelum engkau dilahirkan ke muka bumi,
Jiwamu berjanji kepada Allah Al-Jami.
Yang Maha Menyatukan.
Dengan hatimu yang terdalam, yang lembut.
Dikala di bulan Ramadan.
Semoga Allah membuka hatimu.
Lalu engkau kenal dengan Allah Al-Jami.
Indah nian Asmaul Husna.
Bahagia karena dekat kepada Allah Al-Jahar.
Sesungguhnya bukan pulang kampung yang membuat engkau bahagia.
Sesungguhnya kebersamaanlah yang buat kau bahagia.
Kebersamaan ketika semua fisik kebersamaan disirnakan.
Yang ada adalah sifat Al-Jami.
Yang memiliki sifat menyatukan, membersamakan manusia.
Allahumma ya Allah ya Jami.
Kepadamu kami meminta.
Kepadamu kami mohon.
Satukanlah diri kami.
Dan satukanlah keluarga kami.
Suami istri kami, anak kami.
Bangsa kami bersatu.
Di bawah kalimat tauhid.
Kumpulkan kami kelak.
Dalam surga Firdaus.
Bersama dengan dirimu.
Yang maha mengumpulkan dan maha menyatukan.
Fid dunya hasanah.
Wa fil akhirati hasanah.